Presiden Joko Widodo mengaku kaget masih banyak ternyata pungutan liar atau pungli terhadap pengemudi truk di berbagai tempat di tanah air.
Presiden Jokowi menyatakan akan menginstruksikan pihak terkait untuk menindaklanjuti laporan terkait dengan pungli yang diterima mereka.
Kita lewat di depan warungnya itu, Pak, wajib bayar.
Kalau kita nggak bayar, kaca pecah.
Kalau nggak kaca pecah, golok sampai di leher.
Kalau enggak tuh ranjau paku.
Ban kita disobek, Pak. Oke.
Minta berapa sih gitu itu?
Kalau yang sudah dikejar itu, Pak, bervariasi.
Berapa yang dia ingat aja.
Kalau dia ingat 200.
Kalau dia ingat 2 juta, 2 juta.
Ya, Presiden Jokowi merasa kaget dengan laporan yang
Ia terima terkait dengan aksi pungli dan premanisme.
Yang kerap menimpa pengemudi truk.
Presiden Jokowi berjanji akan memerintahkan pihak kepolisian.
Untuk segera menindaklanjutinya.
Peristiwa ini terjadi pada Selasa pagi ketika Presiden Jokowi.
Menggelar silaturahmi bersama puluhan perwakilan pengemudi truk.
Di Istana Negara Jakarta.
Terlalu banyaknya premanisme di jalan.
Adanya juga pungli oleh aparat, saya kira.
Nanti akan saya perintahkan langsung.
Ke Pak Kapolri, Wakapolri.
Agar itu ditindaklanjuti, nggak bisa seperti itu.
Yang pertama, meresahkan, menyebabkan ketidaknyamanan.
Yang kedua menyebabkan biaya yang tinggi dalam transportasi kita.
Ada kos-kos tambahan yang seharusnya tidak.
Dan itu dirasakan oleh para supir truk.
Bukan mengganggu, sangat mengganggu sekali.